Untuk mengetahui persiapan kedua pasangan calon presiden dan wakil presiden jelang debat malam nanti,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Abdurrahim di kediaman calon wakil presiden nomor urut 1 Ma'ruf Amin.
Dan Fitriah Sungkar di kediaman calon wakil presiden nomor urut 2 Sandiaga Uno.
Selamat siang teman-teman, saya ke Abdur terlebih dahulu. Bagaimana persiapan jelang debat?
Yang dilakukan oleh calon wakil presiden nomor urut.
Ya, selamat siang Elvira. Tidak berbeda dengan hari-hari biasanya.
Di mana pada hari dilaksanakannya debat perdana Pilpres pada tanggal 17 Januari ini nanti malam.
Pada hari ini Kiai Haji Ma'ruf Amin tidak melakukan kegiatan yang berbeda.
Seperti hari biasanya, di mana mulai dari tadi pagi ia seperti biasa membaca koran.
Kemudian juga ia juga sempat berkumpul bersama keluarga.
Dan juga menunjukkan kemesraannya terhadap anak dan juga cucu cucunya.
Yang ada di kediaman di rumah di Jalan Situbondo ini.
Dan memang tadi juga Maruf Amin juga sempat mengatakan bahwasannya.
Hari ini juga dia juga hanya bersantai-santai di rumah, relax begitu.
Kemudian juga tidak ada persiapan khusus.
Dan selain itu juga memang hal ini berbeda dengan tiga.
di mana tiga atau empat hari belakangan ini dia juga tidak ada persiapan khusus

Haji Maruf Amin tidak pernah tampil ke hadapan media.
Tidak pernah memberikan statement kepada media.
Karena menurut informasi yang kami rangkum dari tim medianya Ma'ruf Amin,
Bahwasannya ia tengah berfokus untuk mempersiapkan debat yang akan berlangsung pada hari ini.
Baik itu persiapan pendalaman materi.
Kemudian juga persiapan dari segi segi teknis.
Kemungkinan nanti yang akan bisa saja terjadi pada debat yang akan berlangsung nanti malam.
Juga persiapan dari simulasi-simulasi debat yang akan dilakukan nanti malam.
Hal ini sedikit berbeda dengan calon Presiden Joko Widodo.
Di mana beberapa hari menjelang diadakannya acara debat ini.
Calon Presiden Joko Widodo masih terlihat cukup sibuk untuk menjalankan kegiatannya sebagai kepala negara.
Karena memang Jokowi sendiri juga pernah melakukan debat yang berlangsung pada tahun 2000.

Saya meyakini bahwa memang masyarakat juga penasaran.
Ingin melihat bagaimana calon wakil presiden nomor urut 01.
Merespon pertanyaan-pertanyaan yang diberikan oleh para panelis.
Abdur, tapi apakah Anda memiliki sedikit bocoran?
Siapa kemudian tim ahli atau mentor yang mendampingi?
Ataupun melakukan apa ya, mendampingi saat proses coaching.
Jelang debat yang akan berlangsung malam nanti.
Elvira, memang beberapa mentor kami juga sempat tanyakan dulu kepada beberapa orang sekjen.
Di mana ia mengatakan bahwasannya memang untuk tampil pada acara debat mendatang.
Dia juga dimentori oleh tiga orang mantan presenter, yaitu
Ada Putra Nababan, juga kemudian juga ada Tina Talisa.
Dan juga ada Mutia Hafid yang juga dulu sempat pernah menjadi presenter begitu.
Dan selain itu juga ada, kami juga mendapatkan konfirmasi dulu bahwasannya.
Memang beberapa dari pihak TKN, Sekjen dan juga para ahli hukum.
Juga sempat mendampingi Kiai Haji Ma'ruf Amin ini.
Untuk memberikan pendalaman-pendalaman materinya misalnya.
Seperti dari kuasa hukumnya sendiri.
Misalnya seperti Yusril Izaman Mahendra begitu.
Yang juga sempat memberikan materi dan juga pemahaman.
Dan yang terkait debat yang akan berlangsung nanti malam.
Dari Abdur, kita beralih ke Fitria yang juga mengikuti apa saja kegiatan calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno.
Fitria, bagaimana persiapan Sandiaga jelang gelaran debat perdana malam nanti?
Ya, Elvira, sekitar 5 menit yang lalu.
Baru saja calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno meninggalkan kediamannya.
Dua, Prabowo Subianto untuk melakukan persiapan terakhir jelang debat perdana yang akan dilaksanakan malam nanti.
Tadi Sandi mengatakan bahwa memang pada pagi ini ia yang biasanya melakukan kegiatan berlari ditunda dahulu begitu.
Dikarenakan memang harus melakukan persiapan persiapan akhir.
Tadi juga ada video yang tersebar bahwa Sandi melakukan simulasi debat begitu.
Ada setidaknya beberapa tema yang seperti kita ketahui yang akan telah ditentukan oleh KPU sendiri, yaitu tema debat hukum, HAM, terorisme, dan pemberantasan korupsi.
Tadi Sandi menyatakan bahwa setelah mendatangi ataupun mengunjungi setidaknya 1.000 titik di seluruh Indonesia.
Ia mengatakan bahwa permasalahan khususnya tentang HAM ini tidak selalu atau.
Tidak selalu terkait dengan kejahatan-kejahatan hak asasi manusia maupun ataupun hak kejahatan HAM yang seperti biasanya kita pahami begitu.
Namun juga terkait ketimpangan ekonomi serta juga keterbatasan para warga khususnya mereka yang tinggal jauh dari kota-kota besar itu untuk mendapatkan pekerjaan dan kesetaraan ekonomi.
Namun selain dari itu, Elvira, untuk persiapan dari pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 02.
Memang 2 hari ke belakang keduanya telah melakukan persiapan simulasi debat yang didampingi dan dipimpin oleh 8 tim pakar.
Mereka di antaranya adalah mantan Menteri ESDM Sudirman Said serta mantan pimpinan KPK Bambang Wijoyanto.
Dan Sudirman Said sendiri tadi malam yang juga menjabat sebagai direktur materi debat mengatakan bahwa tim pemenangan nasional Prabowo Sandi ini.
Akan membawa tiga narasi utama yang akan disampaikan di panggung di hadapan.
Seluruh masyarakat Indonesia begitu, yaitu pertama adalah penyelesaian kasus teror penyiraman air keras terhadap penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Kedua tentang penguatan lembaga dan penyidik KPK serta pendanaan biaya politik oleh negara.
Dan memang ada satu isu yang sepertinya akan menjadi sorotan begitu, yaitu terkait pembahasan hak asasi manusia.
Sudirman Said tadi malam mengatakan bahwa tim dari pasangan Prabowo Sandi mengatakan butuh formulasi.
Yang harus lebih diperbaiki ataupun formulasi khusus begitu untuk menilai kasus HAM dan tidak hanya berfokus terhadap permasalahan HAM berat di masa lalu yang tadi sudah disampaikan.
Namun juga terkait dengan ketimpangan ekonomi.
Dan satu juga isu yang sepertinya akan kita dengar nanti malam begitu jika diprediksi oleh sejumlah pendukung atau.
Dari tim pemenangan Prabowo Sandi, baik dari Prabowo Sandi maupun Jokowi Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Yaitu terkait dengan pelanggaran HAM berat yang sering diasosiasikan kepada Prabowo Subianto.
Nah, Sudirman Said sendiri mengatakan bahwa hal ini seperti kaset rusak yang terus kembali diulang setiap kali Prabowo mengikuti kontestasi presiden ataupun wakil presiden yang sudah beberapa kali.
Namun di saat yang sama juga tadi Sandi mengatakan bahwa segala.
Celah ataupun narasi-narasi yang nantinya yang dikira sekiranya akan dihadapi ataupun dilontarkan kepada Prabowo Sandi telah dipersiapkan dengan baik.
Di mana Sandi sendiri mengatakan dari Badan Pemenangan Nasional telah memberikan kisi-kisi setidaknya ada sekitar 20 pertanyaan yang telah dipersiapkan dengan baik.
Dan kembali Elvira, kita masih harus menunggu bagaimana jalannya persiapan.
Ataupun jelangnya nanti malam akan kita saksikan bersama-sama. Namun sampai saat ini untuk pasangan Prabowo Sandi mengatakan keduanya siap untuk menghadapi debat calon presiden dan wakil presiden malam nanti.
Dan kita juga siap menanti apa saja menjadi gagasan dan visi misi kedua kandidat yang akan menghadiri debat perdana malam nanti.
Fitria, terima kasih informasi Anda sebelumnya juga ada rekan saya Abdur yang menginformasikan kegiatan calon wakil presiden nomor urut.